Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Polisi menetapkan sopir bus Rosalia Indah yang terlibat kecelakaan di kilometer 300.
Tol Semarang Batang sebagai tersangka.
Dari hasil gelar perkara, pemeriksaan sejumlah saksi, dan olah TKP,
Polisi mengantongi alat bukti yang cukup untuk menetapkan sopir bus berinisial JW sebagai tersangka.
Dari hasil penyelidikan Polda Jateng, tidak ada jejak indikasi pengereman dari titik awal bus terperosok.
Bus Rosalia Indah yang membawa 34 penumpang.
Mengalami kecelakaan di kilometer 370 ruas tol Semarang-Batang.
Maka patut untuk dinaikkan statusnya menjadi tersangka.
Berkas perkara, kemudian surat perintah penangkapan, penahanan, dan SPDP sudah dilangki semua oleh Polres Batang.
Nanti akan dikoordinasikan dengan pihak kejaksaan sehingga sampai saat ini proses penyidikan akan terus berlanjut.
Akan melakukan pemeriksaan saksi-saksi, saksi ahli terkait dengan kelayakan bus.
Kemudian saksi ahli dari ATPM, termasuk dari pihak pengurus.
PO, ya, ini juga akan kita undang, kita mintain keterangan semuanya.
Jokowi kembali menjadi pusat perhatian saat melaksanakan shalat Jumat di Masjid Agung Medan di Jalan Diponegoro.
Kehadiran Jokowi membuat jemaah yang ada di lokasi terkejut atas kedatangan orang nomor satu di Indonesia tersebut.
Mereka berupaya mendekati Presiden Jokowi untuk bersalaman dan berswafoto.
Jokowi juga sempat membagi-bagikan kaos kepada warga.
Dalam rangka acara kumpul bersama keluarga.
Gugur ditembak anggota organisasi Papua Merdeka.
Korban ditembak mati saat mengendarai sepeda motor.
Korban Letda Oktovianus Sugalre yang merupakan Danramil Aradide Paniai.
Tengah mengendarai sepeda motor seorang diri melewati jalanan sepi saat dihadang OPM.
Dalam video amatir terdengar suara tembakan.
Tubuh korban sudah tergeletak di jalanan dikerubungi sejumlah anggota OPM.
Menyebut jenazah korban sudah dievakuasi ke Nabire.
Kita sangat menyesalkan kejadian penembakan yang dilakukan oleh OPM terhadap Danramil di Kabupaten Paniai.
Kita lihat sendiri di video itu.
Sudah ditembak, namun begitu tergeletak.
Tidak berdaya, masih dianiaya ya, sampai meninggal.
Tentunya ini menjadikan catatan bagi kita yang selama ini OPM selalu berteriak.
Menyampaikan pelanggaran HAM, tapi ternyata kita bisa lihat tidak seperti itu.
Meninggalnya ini diawali pada saat hari Rabu sore.
Almarhum keluar dari Koramil menuju ke Kampung Pasir Putih.
Namun pada saat ditunggu sampai hari Kamis pagi tidak ada.
Setelah itu dicari dan ditemukan tergeletak meninggal di arah jalan ke arah Pasir Putih.
Nah, itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, dan komen channel YouTube Kompas TV.